Dewi, kenapa kamu menatap aku dengan sedih?
Karena aku sadar, kamu adalah cahaya dalam kegelapanku.
Dan kamu akan ikut menderita jika terlibat jauh dalam hidupku.
Aku udah beri kamu dengan bantuan dari dokter di sini.
Mikirin perempuan itu di saat ibu mertua kamu lagi sakit kayak gitu.
Makanya sekarang kamu jelasin ke aku.
Gimana caranya kamu bisa menuduh Dewi sekejam itu, Nisa?
Percuma aku jelasin apa-apa ke kamu.
Kalau kamu gak pernah percaya sama aku, Mas.
Yang penting jangan sampai aku keceplosan dan salah ngomong.
Pak, Pak, ruang rawatnya di sana, Pak.
Maaf Pak, Anda siapa ya?
Ibu, saya Dr. Fahri Anggara.
Ini pasien saya, Dewi Saraswati.

Saya sudah mendapat izin dari dokter di sini.
Untuk ngerawat Ibu Dewi.
Tadi dia sempat pingsan di musola.
Baik dokter, kalau begitu lanjutkan pemeriksaan.
Saya permisi tunggu di luar.
Kamu udah sadar.
Perutku rasanya sakit sekali.
Tapi melihat dia di sini menjagaku.
Aku merasa tenang.
Aku
di tengah kesakitan seperti ini
Aku harus pandai bersyukur.
Di tengah kesakitan seperti ini.
Allah mengirimkan orang yang mampu sedikit mengurangi rasa sakitku ini.
Terima kasih ya Allah.
Dewi, kamu gak usah khawatir.
Untuk check up kamu.
Kesehatan kamu yang paling penting di sini.
Cek tekanan darah dulu.
Ada sesuatu yang aneh di muka aku ya?
Mungkin ini aneh di mata orang-orang.
Ada laki-laki sehebat kamu.
Mau bersusah payah bermalam di kantor polisi.
Untuk menemani wanita seperti aku.
Dan gak punya apa-apa.
Oke, sedikit rendah.
Tapi masih oke.
Untuk semua yang udah kamu lakukan untuk aku.
Mungkin kamu harus tahu.
Aku akan tetap berusaha.
Untuk membantu kamu?
Keluar dari masalah.
Kesusahan kamu.
Dan untuk kesehatan kamu.
Dewi, aku cuma pengen.
Lihat kamu sudah sembuh.
Jadi.
untuk membantu kamu
Aku pengen lihat kamu senyum.
Kamu bisa melakukan ini semua.
Kenapa kamu datang?
Hidup aku sekarang.
Kenapa di saat
aku merasa aku berada di titik
Aku merasa aku berada di titik.
Tergelap dalam hidupku.
Nggak boleh ngomong seperti itu.
Ini namanya surat.
Takdir, ya.
Kita manusia menerima.
Astagfirullahaladzim.
Aku pernah gagal dalam hidup aku.
Sampai aku merasakan kalau hidup aku sudah kosong.
Sudah tidak ada artinya.
Dan aku nggak nyadar.
Aku nggak tahu.
Kalau ternyata kehadiran kamu.
Dan Abi dalam hidup aku.
Itu membuat aku.
Merasa hidup kembali.
itu membuat aku
berasa hidup kembali
Kehadiran kamu dalam hidup aku.
Bu.
Merasa kalau aku.
Itu kok mirip mantan istrinya Fahri ya?
Udah lama ya gak ketemu.
Iya, udah lama juga emang kita nggak ketemu ya.
Iya, baik, baik. Kamu.
Pengacaranya Mas Fahri.
Ya, saya pengacaranya Pak.

Udah gila kali ya Mas Fahri.
Sampai-sampai minta tolong sama Mas Doni segala.
Tarif pengacara Mas Doni kan mahal.
Ada? Oh, ada. Fahri ada.
Di atas. Eh, tapi.
Kamu natap aku dengan sedih.
Aku sadar kamu adalah.
Cahaya dalam kegelapanku.
Dan kamu akan ikut.
Menderita jika terlibat jauh.
Kamu, aku udah beri kamu.
Dengan bantuan dari dokter di sini.